Menjelang MotoGP Indonesia di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat, Oktober mendatang.
Tujuh rider klub motor dari Jakarta, Bandung, Surabaya, Malang, dan Bali.
Menjajal sirkuit Mandalika dalam kegiatan Track Day RC Moto Garage Sabtu 20 Mei.
Selain untuk memperkenalkan sirkuit Mandalika kepada masyarakat,
Aktivitas ini bertujuan membentuk racing line sirkuit agar lebih sempurna.
Kesempatan menjajal sirkuit sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan itu disambut positif para rider.
Artis Darius Sinathrya yang juga anggota klub motor mengaku terkesan akan keindahan.
Pemandangan bukit dan laut berpasir putih yang mengelilingi sirkuit.
Dan kelihatan betul sirkuit ini dirawat dan dijaga.
Karena memang dalam satu tahun ada dua agenda internasional, WSBK dan MotoGP.
Hampir tiap minggu ada event, jadi bagus, sirkuitnya hidup.
Mudah-mudahan bisa jadi bukan cuma untuk menikmati.
Tapi juga untuk menempa bakat-bakat pembalap muda Indonesia.
Penyempurnaan racing line dalam sirkuit sangat penting bagi pembalap.
Untuk itu, berbagai kegiatan track day di sirkuit Mandalika.
Diharapkan dapat lebih menyempurnakan racing line yang
Ada saat ini.
Supaya racing line dari sirkuit ini tetap terbentuk.
Tetap ada, tetap terjaga.
Jadi ketika nanti pada saat MotoGP, racing line-nya juga masih bagus.
Debu-debu juga kalau sering dipakai kan juga akan hilang.
Tidak menempel di sirkuit.
MotoGP Indonesia di sirkuit Mandalika dijadwalkan berlangsung 15 Oktober mendatang.
dalam jadwal musim balap dua ribu dua puluh
2023, MotoGP masuk seri ke-16 dari total 21 race.
Yang berlangsung di 18 negara.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.